Evita, kamu lagi ada masalah? Ceritanya panjang, Miko. Yaudah, Evita. Kita ke sana ya. Kamu ceritain semua ke aku. Aku janji. Percuma. Aku udah
Bu Ambar. Bu Ambar. Bu Ambar. Bu Ambar, tunggu. Bu Ambar. Bu Ambar di mana?
Evita, Bu. Bu Ambar. Hei, punya mata gak sih lo? Aduh. Vita. Vita. Miko. Miko. Vita, kamu kenapa? Miko. Miko. Vita, kamu lagi ada masalah?
Ceritanya panjang, Miko.
Kamu ceritain semua ke aku.
Aku janji aku pasti akan bantuin kamu.
Akhirnya pembantu itu benar-benar diusir dari rumah ini.
Dia menghilang entah ke mana.
Gue benar-benar bebas dari dua orang yang selalu.
Nyusahin hidup gue di rumah ini.
Berarti kalau gitu gue harus menghilangkan.
Semua yang berbau perempuan itu dong. Biar semua orang di rumah ini benar-benar melupakan dia. Ya. Biar kamu rasa. Gue bebas. Saya nggak
Bisa percaya Mira melakukan itu. Kenapa dia harus merobek
Bekas luka bakarnya udah cukup membuktikan semuanya.
Jadi saya nggak perlu terus-terusan cari Mira, kan?
Wajar kan kalau Mira benci sama Evita?
Karena Evita sudah membuat dia hilang dan terpisah dari saya selama bertahun-tahun.
Gitu ceritanya, Miko.
Aku benar-benar merasa kehilangan Bu Ambar.
Tapi aku tekad.
Ke mana pun, kapan pun, dan dengan cara apa pun.
Aku pasti cari Bu Ambar.
Kok papa kamu bisa ngusir Bu Ambar ya?
Bukannya dia selalu baik sama Bu Ambar.
Aku juga nggak tahu, Miko.
Aku nggak tahu kenapa Papa tiba-tiba berubah.
Padahal selama ini Papa yang selalu membela Bu Ambar.
Kalau Bu Ambar ada masalah sama Mama.
Dia juga pasti ada alasan yang kuat lah.
Kenapa dia ngusir-ngusir Bu Ambar kan?
Yang aku pikirin sekarang adalah.
Di mana Bu Ambar?
Dia tinggal di mana?
Keadaannya baik-baik aja atau enggak.
Khawatir banget sama dia, Miko.
Kamu gak usah khawatir ya.
Kamu gak usah khawatir, aku janji.
Aku pasti akan bantuin kamu dan.
Aku juga yakin Bu Ambar pasti baik-baik aja kok.
Yang penting kamu banyak berdoa ya.
Aku janji aku akan bantuin kamu cari dia.
Sampai aku ketemu dia.
Ah.
kamu juga harus balik kan
Aku balik ya.
Kenapa aku merasa ada sesuatu yang aneh dalam hati aku ya?
Apa jangan-jangan aku...
enggak enggak enggak mungkin
enggak enggak enggak mungkin